Warganet dibuat heboh dengan video viral tentang seorang ayah yang memberi hadiah anaknya yang tengah berulang tahun dengan kendaraan mewah pada 1 Januari.
Tak cuma satu, kendaraan diberikan sebanyak 3 unit kendaraan dengan total mencapai miliaran rupiah.
Adalah Nur Chamin, warga desa Gajihan, Pati, Jawa Tengah, yang mengaku memang sengaja memberikan 3 unit kendaraan untuk putri serta keponakannya.
Nur Chamin merupakan sekretaris Desa Gajihan. Namun selama ini ia juga berprofesi sebagai pengusaha madu, pengusaha properti, hingga jual beli tanah. Ini uang saya kelompok-kelompok itu ya buat anak, biar anak itu tahu. Jadi orang tua itu seberapa kasih.
Sayangnya anak, orang tua kepada keluarga, kepada anak dan istri. Jadi saya buktikan seperti itu.
Camin mengaku tak bermaksud pamer, apa yang ia lakukan ini merupakan bentuk kasih sayang ayah kepada anaknya. Tim Liputan CNN Indonesia.